Siapa juga yang mau datang ke lokasi wisata yang banyak
Sampahnya kan. Makanya kalau gitu.
kita jalan jalan dulu apa langsung ke sana
Di kawasan Klungkung. Oh, jauh nggak? Enggak, dekat situ. Ayo kita jalan ke sana. Lari-lari dulu apa langsung ke sana? Sana dulu aja.
Program Infrastruktur Berbasis Masyarakat atau IBM.
Dirancang sebagai program yang bermanfaat ganda, Ji.
Tak hanya tersedianya bangunan fisik,
Terserapnya tenaga kerja.
Dan partisipasi masyarakat.
Tapi juga terbentuknya perilaku hidup bersih dan sehat.
Hal ini sangat penting.
Terutama di daerah-daerah yang berhubungan dengan sektor pariwisata.
Ah, betul sekali, Den.
Karena pariwisata menyaratkan kebersihan sebagai daya tariknya.
Beberapa program tempat pengelolaan sampah.
Dengan pendekatan reduce, reuse, dan recycle atau TPS 3R.
Dan juga sanitasi berbasis masyarakat atau Sanimas.
Bergerak untuk mendukung kebersihan wilayah-wilayah.
Dengan potensi pariwisata tersebut.
Kisah ini kita mulai dari Bali.
Sudah tak diragukan lagi.
Pulau Dewata surganya pariwisata di Indonesia.
Pastinya, kebersihan menjadi syarat penting.
Bagi perkembangan pariwisata.
Desa Tangkas ini memiliki luas 339 hektar.
Dengan jumlah penduduk 3.315 jiwa atau sekitar 800.
Nah, dulu sampah rumah tangga dibuang sembarangan.
Tentu saja kebiasaan ini mendatangkan
Permasalahan kesehatan lingkungan.
Kalau dulu sebelum adanya ini, Bu, ada yang dibakar.
Ada kadang-kadang dibuang di parit gitu.
Terjadilah kami dari karena di Bali ada subak, kesubakan.
Adalah Kesubakan itu merasa keberatan.

pemerintah kabupaten kulungan
Menjawab persoalan ini,
Pada April 2016.
Pemerintah Kabupaten Klungkung.
pemerintah kabupaten kulungan
Meresmikan tempat pengolahan sampah.
Atau TPS 3R berbasis masyarakat di Desa Tangkas.
TPS 3R ditopang oleh peran serta kelompok swadaya masyarakat.
Atau KSM Dharma Winangun.
Oke, nah kalau yang membedakan TPS 3R Darmawinangun ini
Dengan beberapa TPS lain, programnya apa aja tuh?
Jadi ekowisata ini kita bikin.
Kemudian kita pasarkan.
Di portal itu ada paket-paket wisata yang kita tawarkan.
Antara lain wisatawan menikmati kuliner lokal.
Kemudian kita ajak bersih-bersih sampah plastik ke pantai.
Oh, mau itu?
Habis itu, habis mereka kita ajak bersih pantai.
Jadi sampah plastik yang kita dapatkan di pantai itu.
Kemudian di sini juga kita jelaskan bagaimana penanganan sampah.
Yang ada di TPS 3R serta bagaimana pengelolaan sampah di desa.
Desa Tangkas pun akhirnya memiliki TPS 3R.
Dengan dukungan 6 orang tenaga operasional.
Periode pertama TPS 3R Desa Tangkas melayani 100 KK.
Kini telah melayani lebih dari
200 KK. Nah,
Warga hanya perlu membayar iuran Rp15.000.
Agar sampah-sampah mereka dapat terlayani.
Jadi berkat adanya TPS 3R ini,
Pembakaran sampah di lingkungan penduduk di sini jadinya tidak ada.
Atas keberhasilannya, TPS 3R ini telah berkembang menjadi percontohan pengelolaan sampah berbasis masyarakat.
Tidak hanya melaksanakan konsep 3R,
Tapi telah berkembang menjadi 5R.
Konsep pengolahan sampah seperti ini menghasilkan nol residu.
Sampahnya habis tak bersisa.
Bukan tos itu, Densu.
Itu tuh ini, tempat olah sampah setempat.
Jadinya, sampah tuh diproses dengan alat ini.
Keluar deh ini. Ini pelet namanya.
Ini pelet itu bahan bakar alternatif, digunakan juga untuk bahan bakarnya PLTU.
Jadinya energi terbarukan, bukan yang ikan.
Iya, tanya Bapak Gia kan.
Nggak percaya sih Densu.
Gimana prosesnya, Pak?
Ya, menariknya sistem ini berjalan tanpa proses pembusukan.
Nah, untuk energi pelet ini jangan ditanya.
Pelet mampu menghasilkan 300 sampai 3.500 kalori.
Jumlah ini setara dengan kalori batu bara muda.
Makin tinggi kalori, makin tinggi panas yang dihasilkan.
Seluruh sumber dana berdirinya TPS 3R ini berasal dari APBN dan masyarakat sebesar 650 juta rupiah, serta bantuan dari pemerintah daerah berupa peralatan.
TPS 3R berdiri di atas lahan milik adat Banjar Peken yang telah diserahkan untuk kemajuan desa.
Tokoh adat pun merasa terbantu dengan program ini.
Kami di jajaran prajuru adat, jadi merasa terbantu dalam hal pengalokasian sampah-sampah yang sisa-sisa upacara di pura.
Ini emang luar biasa ya.
Berbagai macam orang dari penjuru dunia datang ke sini untuk menikmati keindahan dan keeksotisannya.
Iyalah lihat, sebagus ini Densu.
Ya pantas dong kalau Bali itu terus berbenah terus-menerus.
Dibutuhkan juga dukungan kita warga lokal dan juga turis-turis asing yang masuk ke Indonesia khususnya Bali.
Untuk memberikan keindahan yang lebih lagi.
Secara Bali kan etalase negeri.
Setuju Pak Ketua, setuju.
Kita bersihkan pantai di Bali.
Ji, berkat tuh nggak turun begitu saja dari langit.
Perlu ada usaha dan upaya untuk memoles potensi di sekitar kita.
Ini kayak alam yang indah ini, Densu.
Jadinya nggak bakal menghasilkan keuntungan bagi warga sekitar kalau nggak dijaga dan juga dirawat dengan baik.
Nah, ini ada program Sanimas.
Yang membantu memperbaiki sanitasi desa.
Sehingga mampu memunculkan potensi pariwisata.
Yang tadi nggak ada, sekarang menjadi nyata.
Oh ya, di mana?
Di Boja, Kendal, Jawa Tengah.
Sampai juga kita akhirnya di Kendal ji.
Iya, Den. Ngomong-ngomong ada cerita apa lagi nih di sini?
Pastinya cerita kesuksesan masyarakat dong, Ji.
Dalam memaksimalkan manfaat program Sanimas.
Kamu tahu nggak, Ji?
Sebelum dapat program dari Kementerian PUPR,
Saluran irigasi desa mampet.
Air pun tak bisa mengalir lancar.
Penyebabnya adalah kebiasaan warga membuang air limbah domestik.
Dan sampah ke sungai dan irigasi.
Padahal desa ini punya banyak sekali persawahan.
Dan dialiri Sungai Parikesit.
Wah, rawan pencemaran dong, Den.
Akhirnya dari pemerintah desa mengajukan.
Salah satu program yang namanya adalah.
Sanitasi berbasis massal.
Dan alhamdulillah pada saat tahun 2000.
Kita diverifikasi dan mendapat satu bantuan dari PUPR.
Berupa satu sarana untuk sanitasi masyarakat itu tadi.
Kehadiran program IPAL komunal membawa angin segar bagi desa.
Pembangunan menelan biaya 400 juta rupiah dari APBN tahun 2015.
Sedikit demi sedikit, perubahan pun mulai terlihat nyata.
Perilaku hidup bersih dan sehat masyarakat semakin meningkat.
Perubahan ini dimotori oleh kelompok swadaya masyarakat.
Atau KSM Ngudik Resik.
Ji, ada ipal komunal.
Kok aku nggak sadar ya dari tadi?
Ntar lagi ya mainnya ya.
Saya baru sadar di sini ada ipal komunal.
Ya, ini Sanimas yang dibangun pada tahun 2000.
Nah, ini kan seru banget ya.
Di atas ipal komunal ini kemudian dijadikan lapangan voli.
Yang tadi kita main bareng-bareng.
Ini idenya siapa, Pak?
Ya, ini dari pengurus KSM.
Ini berpikir bahwa kalau ini sudah kita buat ini.
Alangkah baiknya kalau bisa kita gunakan sebagai sarana olahraga dan rekreasi.
Jadi seru ya.
Nah, kalau untuk ke depannya Pak, dari programnya sendiri selain sekarang kan IPAL komunal ini dibikin lapangan voli nih.
Ada program apa lagi nanti ke depannya?
Ini begini, jadi setelah sungai jadi bersih karena ada IPAL ini.
Sungainya jadi bersih jernih.
Bisa kita gunakan untuk tempat bermain anak-anak.
Masyarakat dan kita gunakan untuk tubing.
Terus ada apa lagi?
Setelah itu kita mau bikin taman untuk arena bermain anak-anak di sini.
Agar kesan ipal yang bau ini hilang.
Kini IPAL komunal mampu melayani 63 sambungan rumah.
Program ini juga memberdayakan hingga 14 orang warga.
Dan bertugas memelihara ipal komunal dan membersihkan jaringan perangkap lemak di rumah-rumah warga.
Bapak dari petugas.
Sanimas? Iya. Desa berarti?
Warga penerima manfaat hanya perlu membayar iuran perawatan IPAL sebesar Rp5.000 per bulan.
Kini perilaku masyarakat terhadap lingkungan semakin baik.
Yang dulu-dulu sering ada buang air besar di sungai.
Terus buang air kecil di sungai.
Dengan adanya Sanimas ini sekarang sudah.

Lingkungan desa yang bersih dan sehat.
Menjadi peluang bagi masyarakat mencapai kemajuan.
Aliran air begitu jernih dan deras.
Ide pun hadir dari masyarakat.
Untuk memanfaatkannya menjadi objek wisata tubing.
Udah nggak sabar nih pengen main air.
Ayo Den, pasti seru sih ini. Pariwisata tubing baru diresmikan pada awal 2018 lalu loh Den.
Tapi meskipun begitu, sejak dibuka objek wisata ini.
Nggak pernah sepi dari pengunjung.
Nih kayak sekarang, apalagi saat hari libur dan juga akhir pekan.
Untuk merasakan sensasi main air di tubing ini,
Pengunjung hanya dikenakan Rp5.000 per orang saja.
Tarif itu sudah termasuk sewa ban, pelampung, dan juga peralatan lainnya.
Murah banget kan, Den?
Nah, kedatangan wisatawan menjadi berkat tersendiri.
Bagi warga sekitarnya.

Perekonomian masyarakat pun ikut terangkat.
Salah satunya Ibu Rahati yang menggelar dagangan di dekat tubing.
Ia mengaku keuntungannya semakin meningkat sejak adanya pariwisata.
Saya penghasilannya kan nambah.
Jualan di sini bisa tambah.
Tambah dana lagi.
Berawal dari program
Mas dan semangat masyarakat.
Perekonomian Desa Blimbing terus melesat.
Secercah harapan menyapa.
Untuk mencapai kemajuan desa.
Bersih lingkungannya, cantik desanya, maju warganya.
Ternyata wisata seseru ini bisa lahir karena program Sanimas. Idenya sih sederhana, tapi hasilnya luar biasa.
Nah,
tapi hasilnya luar biasa
Itu adalah kunci utama dalam kemajuan desa.
Aduh, ya ampun. Indah banget, Densu.
Aduh, kamu tahu nggak sih Indonesia itu punya lebih dari 90.000 kilometer garis pantai.
Setiap pantainya punya keunikan masing-masing.
Kalau di Belitung sih udah pasti dong batu-batunya yang indah ini.
Betul banget, Ji.
Ji, bayangin kalau laut dan pantai yang epic kayak gini tiba-tiba dipenuhi dengan sampah.
Sayang banget. Makanya kamu yang suka jajan jangan suka buang sampah sembarangan.
Oh ya enggak dong, aku kan warga negara yang baik.
Makanya aku akan ajak kamu sekarang ke TPS 3R yang mengolah sampah-sampah laut dan juga sampah-sampah warga yang tinggal di pesisir laut itu menjadi lebih berguna lagi.
Menarik. Gimana itu?
Ada di situ. Mau lomba nggak?
Eh, aku dulu.
Aroma lautnya seger banget, Ji.
Kalau ke Belitung emang belum lengkap kalau nggak ke pantai.
Nah, ini nih salah satu tempat yang menawarkan kecantikan laut.
Desa Tanjung Binga, Kecamatan Sijuk, Kabupaten Belitung.
Desa ini masuk dalam kawasan strategis pariwisata nasional atau KSPN.
Deretan rumah nelayan menjadi pemandangan yang unik di sepanjang bibir pantai.
Perikanan memang menjadi mata pencaharian.
Harian utama warga di sini, Ded.
Maka dengan itu kami selaku pemerintah desa kemarin mengharapkan partisipasi dari pemerintah pusat dalam hal ini.
Kami tolong diberikan infrastruktur yang memadai dalam hal untuk peningkatan pariwisata di wilayah desa kami.
Akhirnya kami dijawab tantangan itu bagaimana desa untuk bisa berusaha semaksimal mungkin untuk menyediakan pertama yaitu masalah lahan.
Alhamdulillah kami berkoordinasi dengan masyarakat dan masyarakat menyetujui untuk.
Memberikan sebuah hibah tanah sebesar 1.300 meter persegi kepada pemerintah pusat.
Sedikitnya ada 8 pulau kecil tak berpenghuni yang masuk Desa Tanjung Binga.
Pulau-pulau ini terkenal dengan keindahan alam, pantai, dan bentuk alamiah batu granit yang mempesona.
Tanjung Binga juga menjadi jalur menuju tempat wisata Tanjung Kelayan dan Tanjung Tinggi Den.
Permasalahan muncul saat banyak sampah ditinggalkan wisatawan yang tidak bertanggung jawab.
Eh, lihat deh, Dedi. Apa itu rame-rame di pantai?
Wah, itu warga lagi mungutin sampah, Ji. Yuk, kita bantuin.
Ji, ternyata sebagian masyarakat Tanjung Binga sudah sadar betul nih akan kelestarian pantai yang harus mereka jaga.
Makanya, secara periodik sebagian warga sudah mulai menjalankan.
Kegiatan bersih-bersih untuk mengedukasi warga serta wisatawan agar ikut menjaga kebersihan.
Perilaku ini nih yang harus dicontoh, Den.
Aduh, ini sampah banyak sekali.
Iya, banyak di belakang kayak yang tadi aku bilang sama kamu.
Masih banyak wisatawan yang datang hanya untuk nikmati alam, tapi mereka tidak menjaga lingkungan.
Dan kita jangan sampai jadi orang yang tidak bertanggung jawab.
Itu bisa merusak biota, merusak pemandangan, dan juga bisa membuat segala sesuatunya jadi nggak enak dipandang.
Banyaknya sampah diakibatkan lokasi yang jauh dari tempat pembuangan akhir atau TPA.
Dan masih belum ada program daur ulang sampah.
Akhirnya warga yang tinggal di pesisir pun ikut menyumbang sampah laut.
Tidak ada pilihan bagi mereka selain membakar atau membuangnya ke laut.
Karena itulah, program TPS 3R dari Kementerian PUPR hadir di sini.
Selain untuk mengelola sampah-sampah rumah tangga, TPS 3R juga hadir untuk mendukung KSPN itu, Den.
Kebetulan aku diajakin sama petugas TPS 3R untuk menjemput sampah, Ji.
Ternyata TPS 3R menjadi solusi penanganan sampah Tanjung Binga dan pantai di sekitarnya.
Setiap hari, petugas berkeliling menjemput sampah dari rumah ke rumah warga.

Agar bisa terlayani, warga penerima manfaat cukup memberikan iuran Rp20.000 per bulan.
Iuran ini digunakan untuk operasional sehari-hari TPS 3R. Namanya
Nih, kalau biasa di sini.
Sebelum ada TPS 3R, buang sampah ke mana?
Kalau nggak dibakar, kita buang ke laut. Kalau musim hujan, kita buang ke laut, Pak.
Nah, setelah adanya TPS 3R ini, perbedaannya apa sekarang?
Kita udah nyaman semenjak ada TPS ini, kita tinggal menyediakan tempat sampah di depan rumah.
Jadi sekarang udah lebih enak.
Lebih enak ya. Oh ya udah. Terima kasih banyak ya, Bu ya. Saya lanjut lagi ya. Iya.
Agar roda TPS 3R terus bergerak, pada 2017 lalu dibentuklah KSM Perincong Kelekak.
Meski baru mulai berjalan tahun 2018, program demi program mulai dirintis para penggerak.
Hadirnya program TPS 3R di Desa Tanjung Binga tentu membawa angin segar bagi pemecahan permasalahan sampah ini.
Konsep pengelolaan sampah di sini menggunakan pendekatan 3R.
Artinya, reduce atau mengurangi, reuse atau memanfaatkan kembali.
Serta recycle atau mendaur ulang.
Pertanyaannya, yang sampah-sampah ini biasanya kalau Bapak lihat datangnya dari mana?
Dari warga setempat atau lebih dari turis.
Dari turis lah kebanyakan.
Oh, rata-rata ya.
Cuman yang dia hotel udah informasikan ke kita untuk dijemput.
Oh gitu, jadi ada kerjasama juga?
Emangnya program apa lagi Pak yang sudah berjalan walaupun ini masih baru tapi kayaknya impact-nya udah tinggi ya Pak ya?
Terutama kerajinan tangan, tadi kan, bikin-bikin pot-pot kembang untuk kerajinan-kerajinan tangan dari botol.
Usia KSM Perincong Kelekak memang masih muda.
Namun, semangat mereka akan membawa perubahan yang luar biasa.
Mimpi-mimpi dan harapan terus mereka kejar.
Demi mewujudkan cita-cita desa yang berkemajuan di masa depan.
Semua usaha dan upaya TPS 3R ini diharapkan dapat mengurangi pencemaran dan menjaga keseimbangan alam, khususnya lautan.
Karena tak hanya pariwisata, laut juga sumber kehidupan bagi jutaan biota.
Jadi setuju kan Den, kalau kisah dari berbagai daerah itu sudah membuktikan bahwa program infrastruktur berbasis masyarakat
Menciptakan kondisi lingkungan yang bersih dan juga
Perilaku hidup sehat bagi warganya.
Betul sekali, Nji.
Dan itulah dua hal yang menopang pengembangan pariwisata di tanah air kita. Ya.
Yuk, perjalanan kita masih panjang dan penuh dengan tantangan.